Badan Pengawas Nuklir PBB IAEA menyatakan tengah berupaya memberikan solusi keamanan fasilitas nuklir di Ukraina.
Hal ini dilakukan menyusul serangan yang dilancarkan Rusia ke fasilitas nuklir Zaporizhzhia di Ukraina.
Solusi yang ditawarkan oleh Badan Pengawas Nuklir PBB ini hanya disampaikan dalam sejumlah pertemuan antara kedua negara.
Yakni Rusia dan Ukraina.
Sebelumnya, Direktur IAEA Rafael Grossi telah bertemu dengan Menteri Luar Negeri kedua negara secara terpisah.
Untuk membahas fasilitas nuklir di Chernobyl maupun Zaporizhia.
Dalam pertemuan tersebut, kedua negara menyatakan persetujuannya untuk memastikan keamanan fasilitas nuklir ini.
Grossi menyatakan keadaan fasilitas nuklir di Ukraina sangat mengkhawatirkan dan membahayakan bagi keamanan warga sipil.
Ia juga menambahkan jika pihaknya belum dapat memastikan keadaan.
Karena putusnya komunikasi sejak wilayah tersebut dikuasai Rusia.
Fasilitas nuklir Ukraina merupakan fasilitas nuklir terbesar di Eropa.
Dan serangan Rusia sejak 2 minggu lalu telah menyasar ke daerah tersebut.
On one important thing is that Ukraine and the Russian Federation want to work with us. They agree to work with us, and they are prepared to.
Work with us. Perhaps the gravity of my tone has to do with the gravity of the situation, because it's a very dire situation.
And we need to move fast. And I am aware of the responsibility we have and the expectations that there are.